Selamat malam, malam ini kita akan buka CNN Indonesia Connected dengan informasi tentang bagaimana kondisi mal di sejumlah wilayah.
Yang pertama, meskipun sudah ditingkatkan menjadi kapasitas 50%, kehadiran pengunjung mal di DKI Jakarta ini ternyata belum signifikan.
Lantaran sulitnya akses masuk ke website Peduli Lindungi, meski pengunjung sudah memiliki sertifikat vaksin dalam bentuk fisik.
Setelah sepekan pembukaan mal di Jakarta dan sekitarnya, jumlah pengunjung mal ini ternyata belum terlihat naik signifikan.
Seperti yang tampak di sebuah mal yang berada di kawasan Senen, Jakarta Pusat hari ini, sejumlah pengunjung mengeluhkan syarat masuk mal yang dinilai cukup rumit dan tidak memiliki kendala.
Website maupun aplikasi Peduli Lindungi sulit untuk diakses, padahal para pengunjung sudah memiliki bukti vaksinasi dalam bentuk fisik.
Selain itu, hal ini juga menyulitkan pengunjung yang sudah divaksin namun tidak memiliki ponsel yang mumpuni.
Pengunjung pun meminta syarat masuk mal bisa lebih dipermudah.
Ini saya kesulitannya di itu susah update-nya sih dari kemarin. Jadi keluar terus dari aplikasinya. Oh, dari Peduli Lindungi itu. Iya. Oh, susah ya. Nah, Cuman rada ribet ya kalau misalnya harus pakai Peduli Lindungi ini menurut aku ya, karena percuma kita punya kartu vaksin atau yang udah di email dari vaksinasinya itu kan, ya harusnya pakai itu aja cukup sih untuk.